Sulawesi Tengah, sebuah provinsi yang berada di garis khatulistiwa.
Dan memiliki begitu banyak potensinya.
Dari berbagai sumber daya alam, migasnya, perkebunannya, mineralnya.
Dan juga tentu saja ragam budayanya.
Dan banyak sekali situs-situs bersejarah.
Yang tentu akan menarik para wisatawan untuk datang ke sini.
Nah, oleh sebab itu perlu kerja keras dari pemerintah daerah dan masyarakatnya.
Untuk memanfaatkan dan memaksimalkan segala potensi ini.
Agar bisa memajukan perekonomiannya dan mensejahterakan masyarakatnya.
Dan saya kali ini berada di Bumi Tadulako.
Khusus untuk membahas mengenai bagaimana progres dan proses pembangunan di Sulawesi Tengah.
Bersama saya, Desi Anwar.
bersama saya desi anwar
Kawasan Ekonomi Khusus Palu adalah bagian dari proyek strategis nasional pemerintah Joko Widodo Yusuf Kala.
Kek dirancang sebagai pusat pertumbuhan ekonomi baru di Indonesia.
Kawasan Ekonomi Khusus Palu ditetapkan melalui Peraturan Pemerintah Nomor 31 Tahun 2014 pada 16 Mei 2016.
Dengan total lahan seluas 1.500 hektar.
Kawasan ini diperkirakan akan menarik investasi senilai Rp92,4 triliun.
Dengan tenaga kerja lebih dari 97 ribu orang.
Total investasi awal pembangunan kawasan ini direncanakan senilai Rp1,7 triliun.
Kek Palu adalah kawasan pertama yang didesain oleh pemerintah sebagai pusat logistik terpadu.
Dan industri pengolahan pertambangan di wilayah Sulawesi.
Menteri Koordinator Perekonomian Darmin Nasution didampingi Gubernur Sulawesi Tengah.
Longki Djanggola pada 27 September 2017.
Meresmikan beroperasinya Kek Palu.
Kek Palu menjadi yang pertama diresmikan.
dari 11 kek yang sedang dibangun di seluruh Indonesia.
Saat ini ada 7 perusahaan yang telah berinvestasi di kawasan ini.
Kek Palu dikelola oleh PT Bangun Palu Sulawesi Tengah.
Bekerja sama dengan STM Group.
Kek Palu akan mengembangkan pelabuhan Pantoloan.
Yang berada di bawah otoritas Pelindo 4.
Menjadi hub atau pelabuhan utama primer.
Jalur perdagangan koridor utara selatan.
Strategi promosi sudah dilaksanakan oleh
Baik pemerintah provinsi, pemerintah Kota Palu.
Maupun daripada pengelola.
Jadi pengelola KEK itu adalah PT Bangun Sulteng.
Mereka sudah melakukan berbagai acara atau pameran.
Ya, yang dilaksanakan oleh pemerintah pusat.
Dan pemerintah pusat selalu.
Memfasilitasi kegiatan-kegiatan untuk promosi.
Pemerintah berharap Kek Palu akan menjadi pusat pertumbuhan ekonomi baru.
Di timur Indonesia.
Muhammad Jafar Bua, Palu.
Insight kali ini berada di Kota Palu.
Ibu kota Provinsi Sulawesi Tengah.
Provinsi yang terbesar di Pulau Sulawesi.
Dengan luas sekitar 63.000 km persegi.
Dan ternyata merupakan salah satu provinsi.
Dengan pertumbuhan yang cukup tinggi.
Jauh di atas rata-rata nasional.
Nah, kali ini kita ingin mengetahui.
Apa apa saja pembangunan, perkembangan.
Pertumbuhan yang sedang berlangsung di Sulawesi Tengah.
Dan saya sudah ditemani oleh Gubernur Sulawesi Tengah,
Dan kebetulan Insight kali ini berada.
kediapan gubernur sulawesi tengah

Pak Longki, terima kasih. Apa kabar?
Kabar baik, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Senang sekali berada di Kota Palu.
Dan saya lihat ini terus terang pertama kali.
Saya sampai, turun, masuk ke bandaranya.
Luar biasa itu.
Baru, kinclong, modern, bersih. bersih,
Ini luar biasa impresif.
Pak Longki ini sudah jabatan yang kedua.
Dan tinggal hanya 2 tahun lagi. Lebih.
satu tahun lebih
Ya, masih kurang lebih 3 tahun 9 bulan.
Nah, tapi kan berarti kan sudah cukup banyak yang dikerjakan di sini ya.
Dari masa pertama dan juga masuk kedua.
Pak Longki, waktu pertama kali menjabat itu.
Apa kira-kira yang dilihat ya dari provinsi ini yang memang ini?
Harus segera dibereskan. Inilah prioritasnya.
Itu apa apa saja?
Ya, memang dari kita sudah pertama kita ingin menanamkan suatu tekad.
Bahwa provinsi saya juga harus maju.
Provinsi saya juga harus bisa kompetitif dengan daerah lain.
Ya saya pada saat pertama itu masih bicara tingkat regional aja.
Tingkat Indonesia bagian timur.
Saya tidak terlalu bermuluk-muluk untuk wilayah barat.
Saya tahu diri lah ya, apalah kami.
Tapi ya itu tekad, ada tekad.
Kalau alhamdulillah bisa lebih dari teman-teman di wilayah timur.
Jadi itulah saya ingin divisi pertama itu bisa kompetitif dengan teman-teman yang sudah lebih dulu maju dari kami.
Memang kami ya termasuk provinsi ya bilang belum tua juga sih, masih di 50-an tahun.
Itu kan kalau tingkat provinsi kan itu masih mudah itu ya.
Tapi ya lumayan lah.
Tapi apa yang dilihat pada saat itu dan yang harus mau tidak mau mengejarlah.
Ya, karena kami merasa pertama ya.
Daerah kami kurang dikenal.
Kalau dikenal mungkin hal-hal yang negatif ya.
Konflik, Konflik, perkelahian, ya, apa, tawuran, ya, itu yang dikenalnya.
Tapi kalau dari sisi kemajuan tidak.
Tapi padahal luar biasa potensinya.
Ya, potensi ekonomi, pariwisata, dan yang lain-lain potensi yang cukup luar biasa.
Nah, itulah saya pingin daerah saya juga harus dikenal.
Dikenal dengan kemajuan-kemajuan.
Dengan hal-hal yang negatif tadi.
Teroris, kasus huru hara, perkelahian perkelahian itu bukan.
Nah, itulah kira-kira tekadnya situ.
Jadi mulai pingin, ah saya.
Kemudian saya ingin diperhitungkan.
Saya ingin diperhitungkan.
Nah, tentu kita lihat kondisi ekonomi saat itu.
Memang ya memang kasihan lah ya.
Kalau kami di tingkat regional ada beberapa provinsi, kurang lebih ada 14 provinsi kan.
Atau 15 ya.
Kami di urutan yang biasanya di urutan kedua yang terakhir atau ketiga yang terakhir biasanya.
Jadi PR yang pertama kali dilakukan bagaimana? Ini kan.
Ini kan di sini provinsi ini memiliki sekitar 12 kabupaten, termasuk di Palu.
Kalau Palu ya anggaplah lebih maju lah daripada daerah sekitarnya.
Nah, pada saat itu apa-apa saja baik dari mungkin masyarakatnya, infrastrukturnya, kesehatan itu bagaimana?
Ya memang waktu itu memang sepertinya ya bukan tidak ada, ada.
Cuman ya sama-sama maju, cuman daerah lain lebih maju lagi gitu ya.
Itu seperti itu ya.
Itu artinya kami sedikit agak lambat.
Sedikit agak lama.
Nah, itulah kami ingin ada percepatan-percepatan. Ya.
Alhamdulillah dengan tekad itu sehingga banyak terjadi sedikit lompatan-lompatan.

Alhamdulillah selama akhir periode saya tahun

Periode pertama itu pertumbuhan kami yang tertinggi.
Sejarah nasional tertinggi.
Ya, sementara kita itu kan luar biasa.
Di tahun 2016 itulah juga kami ditetapkan.
Nah, ada kawasan industri Morowali yang memang spesial untuk smelter nikel dan lain-lain.
Dari hulu sampai hilir.
Kemudian kawasan ekonomi khusus.
Karena wilayah khusus baru diresmikan kemarin.
Tetapi prosesnya sudah dari tahun-tahun sebelumnya.
Nah, itu semualah.
Itu yang menjadi tekad kami untuk bisa lebih dari daerah-daerah lain.
Tapi terus terang walaupun sudah menurun lah ini namanya Gini rasio yang mengukur kemiskinan.
Dan human development terus terang kan masih cukup menantang.
Apa apa saja yang dilakukan saat ini dan bekerja sama dengan bupati setempat?
Untuk mengurangi angka kemiskinan yang mau tidak mau kan masih di atas.
Sekian persen.
Jadi itu PR saya.
Dari semua indikator-indikator ekonomi itu.
Satu-satunya indikator yang betul-betul yang masih di bawah rata-rata nasional.
Angka kemiskinan, kemudian indeks pembangunan manusia.
Itu Masih kurang.
Kita masih juga di bawah rata-rata nasional.
Nah, ini jadi tantangan.
Tapi selama ini apa yang sudah dilakukan Pak Longki?
Bekerja sama tentu saja dengan bupati setempat.
Untuk mengurangi angka itu dan juga meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Kita berkoordinasi.
Kita sudah ada tim-tim ya.
Ada tim-tim penanggulangan kemiskinan tingkat kabupaten.
Sampai di tingkat provinsi.
Dan itu sudah sekarang ini kita sudah data akurat itu sudah cukup.
Sehingga tinggal rencana aksi.
Rencana aksi yang kita coba mulai dari kita provinsi.
Beberapa rencana aksi yang kita sudah galakan 3 tahun terakhir.
Ini beda kampung khususnya.
Untuk menanggulangi kemiskinan.
Nah, ini kita dorong juga kabupaten seperti itu.
Khususnya di kabupaten mana-mana saja, Pak?
yang masih perlu diperhatikan
Kantong-kantong kemiskinan itu ada di Kabupaten Parigi Moutong.
Kabupaten Tojo Una-Una.
Jadi ada lima.
Ini lima kabupaten ini yang paling menonjol angka kemiskinannya.
Mudah-mudahanlah beberapa kegiatan-kegiatan yang mendasar.
Ya, kami sudah lakukan.
Dan kami ajak kabupaten untuk sama-sama kita lebih fokus untuk menangani masalah itu.
Contoh program-programnya itu seperti apa ya Pak Longki?
Kalau yang kami sudah terapkan sekarang ini 3 tahun terakhir ini.
Itu beda kampung.
Bedah kampung itu bantuan kepada setiap kabupaten melalui desa-desa miskin itu dan orang.
Bantuan modal kerja, pemberdayaan dia untuk bisa berusaha agar bisa mendapatkan nilai yang lebih.
Hanya satu hal, Mbak Desi.
Kami, angka kemiskinan di kami ini berbeda dengan kemiskinan daerah lain. Apa?
Itu garis kemiskinannya, itu nilainya tinggi sama kami.
Jadi artinya gini, di daerah kami dikatakan miskin.
Apabila belanjanya dia harus di atas 382.000 per bulan.
Tapi di daerah lain, misalnya contoh Kendari, Sulawesi Tenggara.
Dia belanjanya per bulan cukup 250 ribu.
Di bawah itu baru dia miskin.
Kalau di atas itu tetap tidak miskin.
Jadi penilaiannya jauh lebih tinggi. Nah, ini kenapa demikian?
Kenapa tidak disamaratakan?
Karena tidak, Mbak, itu karena mungkin faktor-faktor harga.
Harga-harga barang, harga apa ini yang konsumsi masyarakat, sembako.
Ini masih cukup tinggi, tinggi di daerah kami.
Sehingga itu nilai kemiskinan itu juga tinggi.
Jadi belanja masyarakat itu nilainya harus lebih daripada daerah-daerah lain.
Nah, kalau di Makassar 250 ribu per bulan.
Baru itu dia bisa katakan bebas dari kemiskinan.
Jadi dari sisi ukuran garis kemiskinan juga begitu berbeda.
Jadi ya mudah-mudahan ke depan ini yang menyebabkan harga-harga itu menjadi mahal.
Ya, infrastrukturnya mungkin harus diperbaiki.
Memang terus terang ini yang menjadi PR PR juga.
Khusus kami infrastruktur itu Mbak Desi ya.
Jalan nasional alhamdulillah cukup bagus.
Tapi jalan kabupaten, jalan provinsi ini yang tingkat kelayakannya yang masih rendah. Ini.
Ini kan memang agak cukup menantang ya.
Nah, ini semua berjalan dengan baik atau
Jujur saja Pak Longki ini kadang-kadang kok kita merasa tidak diperhatikan.
Tapi selama ini Pak Longki, terus terang saja.
Bagaimana kerjasama khususnya dengan daerah daerah yang masih perlu diperhatikan?
Dan cukup sulit kan untuk ini kan jauh kan ini.
Daerahnya kan sangat luas.
Apa yang paling menantang ya dalam komunikasi dengan bupatinya?
Ini kan harus ada penyamaan visi lah istilahnya.
Nah, biasanya bupati itu mereka punya rencana sendiri, sementara gubernurnya maunya.
Tapi sebenarnya Mbak tidak juga begitu.
Sama-sama kami, bupati maupun gubernur, kami sudah sama visinya.
Kami ingin memperbaiki, kami ingin mengurangi angka kemiskinan.
Kami tahu penyebab-penyebabnya antara lain persoalan transportasi, persoalan distribusi barang.
Nah, itulah yang kami akan perbaiki.
Cuman persoalan lain di kami itu ada, Mbak.
Kemampuan fiskal daerah ini yang terbatas.
Nah, ini yang terbatas.
Jadi seperti apa pun kami pingin, tapi kalau apa daya keinginan tinggi.
Tapi apa daya keuangan tidak mampu kan tidak bisa juga.
Walaupun saya lihat cukup banyak ya, ini potensi dari keunggulan daerah ini.
Sumber daya alamnya lumayan.
Betul ya, cuman memang belum maksimum.
Belum maksimum kita dapatkan hasil dari.
Penggalian atau eksploitasi sumber daya alam itu.
Nah, masih terkait dengan peningkatan kesejahteraan.
Karena ini terus terang kan salah satu indikator yang penting ya.
Apa pun yang dilakukan, apakah itu perbaikan ekonomi, pertumbuhan.
Itu kan harus mensejahterakan masyarakatnya.
Ini selama ini akses untuk kesehatan, pendidikan, apa kira-kira yang masih harus diperbaiki?
Jadi memang kami juga soal kesehatan ini yang masih agak lemah, Pak.
Ya, itu karena banyaknya daerah daerah terpencil.
Banyaknya komunitas terpencil di daerah-daerah yang sangat-sangat sulit transportasinya.
Sangat sulit komunikasinya dan sangat sulit untuk kadang-kadang ya biar diajak untuk berdiskusi atau dialog itu agak sulit gitu.
Ya, itu salah satu. Itu salah satu penyebab kami punya angka kemiskinan tinggi.
Nah, angka-angka kemiskinan tinggi ini kan sangat erat kaitannya dengan pendidikan dan kesehatan.
Nah, ini juga mereka juga kadang-kadang karena sulit terjamah, terus sulit terjangkau, ya itu seperti itu angka.
Tapi paling tidak ya kami sudah berusaha sekarang ini dengan berbagai program ya untuk kesehatan.
Bisa menyentuh mengurangi angka kematian bayi, mengurangi angka kematian ibu melahirkan, mengurangi gizi buruk ya.
Ini semua masih ada sama kami.
Cuma ya bagaimana kami bisa mengurangi seminimal mungkin sehingga artinya angka derajat kesehatan kami.

Paling tidak kan sudah sedikit lebih baik ketimbang dengan saudara.
Saudara sebelah timur. Tapi ini kan sekarang bagaimana harus menyaingi dan mengejar ya saudara-saudara dari di

Sekarang yang sering dilakukan tuh semuanya itu bersifat online, ada e-government.
ya itu bagaimana penggunaan teknologi untuk mempercepat menurunkan kelembaan efisien
Penggunaan teknologi untuk mempercepat, membuat jauh lebih efisien.
Jadi kami kalau untuk tingkat provinsi sekarang Mbak, untuk seperti tata kelola pemerintahan ya.
Kami sudah pakai e-government, e-budgeting, e-sidat malah untuk sisi informasi, investasi dan sebagainya.
Tapi untuk daerah kabupaten-kabupaten yang terpencil misalnya.
Yang punya masyarakat-masyarakat terpencil, kan faktor-faktor komunikasi masih menghambat.
Tapi ngomong-ngomong Pak Longki, untuk dengan e-government dan lain sebagainya.
Nah, biasanya kan ini daerah kan apalagi kan rentan, misalnya tidak efisien, SDM.
Juga masih kurang, belum lagi korupsinya.
Dan itu selama ini ya, selama 2 tahun menjabat ini ada perbaikan nyata dari segi lebih efisien.
Lebih transparan, lebih profesional.
Alhamdulillah Mbak Desi ya. Apa indikatornya? Kami selama saya periode pertama itu saya 4 kali dapat WTP.
Wajar tanpa pengecualian.
Biasa. Ya.
Jadi hampir sempurna 5 tahun.
Ya, itu prestasi lah zaman sekarang ini.
Itu kan tata kelola pemerintahan, tata kelola keuangan.
Kemudian yang kedua, kami dua kali menerima penghargaan nasional.
Perencanaan daerah yang terbaik.
Pangripta, Pangripta Nusantara.
Itu dari sisi perencanaan pembangunan daerah.
Artinya apa? Bahwa apa yang kami rencana itu sudah betul.
Right track.
Iya, on the right track.
Udah.
Cuman soalnya masih ada kekurangannya.
Kemampuan fiskalnya yang kami belum mampu.
Sehingga apa pun yang kami rencanakan, ya mungkin step by step.
Tetapi ya tidak cepat.
Nah, itu seperti.
Tapi biasanya kan kemampuan fiskal kalau memang digunakan seefisien mungkin itu bisa efektif.
Nah, selama ini menurut Pak Longki memang digunakan semestinya dan sangat targeted.
Karena budget ini kan pada akhirnya.
Alhamdulillah Mbak Desi.
Jadi memang ya itu sudah hampir-hampir betul-betul sudah sesuai dengan target.
Bahkan ya kadang-kadang di aparat sipil negara saya ya ada keluhan-keluhan lah.
Karena ada penghematan-penghematan.
Misalnya belanja perjalanan.
Ya, saya minta pengertian mereka untuk kita kurangi.
Untuk kita prioritaskan.
jangan jangan penting penting jangan lah
Kita prioritaskan untuk belanja pendidikan atau belanja kesehatan.
Seperti itu.
Terpaksa harus kita lakukan.
Dan boleh nanti Mbak Desi di sini boleh wawancara kepada aparatur.
Apa keluhan-keluhannya mereka itu pasti salah.
Pak Longki sendiri bagaimana? Cukup strength ini.
Kalau ada yang salah langsung.
Iyalah pasti.
Buntutnya kan kalau harus membangun kan membutuhkan dana, membutuhkan funding.
Ini tadi kan katanya Palu, kawasan ekonomi khusus.
Nah, ini baru diresmikan.
Ini kan berarti ada kemajuan lah.
Cuman selama ini kayaknya kan harus didorong ke arah sana.
Ini bisa ceritakan sedikit.
apa kira kira yang selama ini
Selama ini menghambat dalam.
Jadi memang Mbak tadinya, saya ceritain aja Mbak ya.
Tadinya pertumbuhan kami Sulawesi Tengah ini memang dari tahun 2014, 2015, 2016 itu luar biasa tingginya.
Tapi itu betul-betul hanya karena kontribusi tambang.
Tambang yang ada di Banggai.
Kabupaten Banggai itu khususnya minyak dan gas.
Kemudian ada di Morowali yang khusus nikel.
Di betul-betul tambang dan hasil olahan.
Kami Provinsi Sulawesi Tengah ini mayoritas petani.
Kami punya potensi pertanian yang luar biasa.
Rumput lautnya juga. Nah, tapi
Iya, itu laut, hasil laut.
Nasi laut, coklat dan sebagainya.
Nah sekarang karena melihat itulah sehingga kami coba dorong bagaimana agar pertumbuhan ini bisa merata.
Jangan cuma di wilayah timur.
Wilayah timur itu wilayah Sulawesi Tengah bagian timur.
Kalau ini yang terjadi, kami pincang.
Ya, makanya kami coba bagaimana meyakinkan pemerintah pusat untuk membangun kawasan ekonomi khusus tadi.
Untuk membangun pertumbuhan-pertumbuhan ekonomi baru.
Tapi tantangan selama ini terbesar, Pak Gubernur.
Saya lihat kan biasanya kan harus ada koordinasi.
Baik antara Pemda, gubernur dengan kabupaten, tapi juga dengan pusat.
Nah, ini semua berjalan dengan baik.
Atau jujur saja Pak Longki ini kadang-kadang kok kita merasa tidak diperhatikan.
Dukungan. Nah,
Ya, ada aja lah.
Kadang-kadang ya seperti itu ada.
Cuman ya alhamdulillah lah tidak jadi inilah.
Sama saya tidak ada terlalu inilah.
Tapi yang pasti bahwa apa yang kami usulkan kadang-kadang itu disikapi.
Tapi ada juga yang kami usulkan yang menyangkut regulasi.
Yang menyangkut regulasi ini kadang-kadang yang sulit buat pemerintah pusat.
Yang bisa mengatakan iya, tidak, besok iya atau tidak.
Ya, karena harus ada pembahasan yang lebih mendalam.
Banyak yang kita usulkan, Mbak.
Totally kira-kira 10 ribuan masuk ke Sulawesi Tengah.
Dan itu bisa ditampung dengan baik dengan infrastruktur.
nah itu dia lah
Karena kan diperlukan hotel, penginapan.
Kalau hotel nggak ada.
Tahu nggak Pak Wapres, Presiden itu, Wapres yang datang juga terpaksa nginep sini.
Nginap di rumah jabatan.
Karena hotel nggak ada satupun yang bisa lagi melayani beliau.
Nah, kembali ke fiskal ini.
Kan mungkin kalau diharapkan dari nasional atau pusat ya.
Pada seret kan semua kan harus.
Menteri Keuangan juga harus ini.
Dikurangi dan lain sebagainya.
Berarti kan mau tidak mau harus.
Potensi daerah itu sendiri.
Nah, ini kan harga minyak dan gas ya, harga komoditas itu kan sekarang lagi jatuh.
Karena saya lihat sebenarnya kan daerah ini banyak sekali.
Di sini ada lautnya.
Di sini ada cukup banyak pertanian.
Bagaimana ini supaya hasil daerahnya ini bisa menjadikan sumber kekayaan?
Jadi memang kita lagi menggalakkan itu, Mbak.
Karena kita punya potensi pertanian juga luar biasa.
Kami surplus beras di sini, Mbak. Ya.
Penghasil beras juga 1 juta ton per tahun.
Tapi ya kami surplus.
Tetapi ya itulah, masyarakat belum bisa menikmati ya dari nilai itu.
Belum ada trickle down effect.
Tapi kenapa selama ini?
Padahal ini kan hasil daerah.
Itu tadi, Mbak.
Salah satu faktor itu infrastruktur di kabupaten, provinsi.
Kami punya tingkat kelayakan atau ke apa?
Kemampuan dan kebagusan jalan itu tingkat kabupaten itu masih rendah.
Ini semua yang menyebabkan harga itu agak mahal.
Itu salah satu.
Kemudian kami juga punya perkebunan-perkebunan.
Nah, ini yang kami lagi usulkan luar biasa seperti Mbak bilang ya.
Kami berkoordinasi dengan pusat yang kadang-kadang belum mendapat respon.
Nah, salah satu persoalan kakao kami.
Kami penghasil kakao terbesar di Indonesia.
Kami minta kepada Menteri Pertanian.
Minta kepada Wapres.
Lagi mau mati.
Padahal ini luar biasa permintaannya.
Tapi karena rupanya kebijakan nasional tidak mengarah ke, tidak berpihak kepada kami, kepada kakao.
Sehingga ya belum mendapat perhatian.
Sementara kakao kami ini sekarang sudah perlu mendapatkan revitalisasi.
Oke, kalau misalnya tidak terlalu tergantung kepada pusat.
Karena memang pusat memikirkan seluruh negeri ini.
Apa yang bisa dilakukan secara daerah?
Indonesia itu salah satu dari nomor tiga ya produser dunia.
Nah, bagaimana ide-ide untuk menghasilkan kakao kita yang punya nilai tambah juga.
Karena kalau hanya dijual mentah begitu.
Saja kan biasanya pendapatan untuk petani juga tidak terlalu besar.
Kalau itu untuk produksinya sekarang, Mbak.
Kami sudah berusaha untuk membuat nilai tambah buat petani.
Ada kami buat ada rumah coklat di sini.
Sudah bisa merubah dari biji kakao menjadi coklat coklat.
Sudah ada di Palon ya.
ada di rumahnya
Mungkin besok barangkali Mbak Desi ya.
Nanti bisa lihat sendiri.
Ya, itulah bagian daripada upaya kami bagaimana merubah nilai tambah.
Daripada coklat itu.
Hanya saja terus terang karena persoalan pemilikan coklat ini.
Yang dimiliki oleh masa petani.
Ini membutuhkan biaya, Mbak.
Membutuhkan biaya untuk pemeliharaan.
Apalagi kan rentan.
Itu coklat paling manja.
Nah, sekarang kan kasihan.
Masyarakat sudah menjerit.
Udah hands up.
Nah, pemerintah cuma mengatakan ya sudahlah lari dari ke KUR.
Kredit usaha rakyat.
Nah, rakyat saya belum biasa ke bank, Mbak.
Ini kan susah.
Ini kan belum bisa seperti itu.
Ya jadi ya terpaksa kami ya paling bisa menghimbau-menghimbau.
Satu lagi mengenai yang migas ya, walaupun harganya masih turun.
Tapi ini kan salah satu yang bisa diandalkan.
Interest terhadap.
Industri migas ini masih.
Jadi kami di migasnya.

Yang di hulunya ada beberapa.
Pertamina, dan segala macam.
Ya gitu lah.
Sayangnya terus terang.
Itu pernah dipermasalahkan. Iya.
Karena itu kan lebih.
Lebih untuk ekspor.
Padahal kan kebutuhannya.
Kebutuhan domestik.
Ya, tidak bisa bikin apa-apa.
Bahkan kami daerah.
Kami sampai hari ini belum mendapatkan PI-nya itu.
Nah, katanya menurut aturan.
Ya kayak apalah.
Saya juga nggak ngerti.
Tapi ada PP 3.
Yang bisa membantu kami.
Itu. Nah, ini yang sekarang kali.
Kami lagi perjuangkan gitu loh.
Ini harus lebih gigih ya.
Karena dari dulu memang.
Ya, mungkin agak perbedaan visi ya.
Dan juga kebutuhan.
Dari segi pertambangan yang bisa dimanfaatkan di daerah ini.
Kan harus banyak.
Apalagi nanti kalau punya kek.
Yang berjalan dengan baik.
Harus diperdayakan itu semua.
Jadi sekarang kami lagi untuk tambang-tambang itu.
Ada yang lain.
Selain potensi tambang ya.
Tambang kan banyak, Mbak, ya.
Tadi minyak, gas, batu bara.
Ada nikel, ada emas.
Harus dirasakan. Iya.
Banyak potensi yang lain juga.
Seperti pariwisata.
Ya, ini yang.
Terus terang kami baru memulai gali.
Baru memulai gali.
Dan saya mencanangkan pariwisata bangun di Sulawesi Tengah.
Kebangkitan pariwisata pada saat itu.
Gerhana matahari total.
Bisa dipesan. Iya.
Gerhana itu kan mengindikasikan tourism.
Kehadiran turisme di daerah kami.
Nah, pada saat gerhana matahari total itu.
Kan ada beberapa daerah provinsi yang
Memang dilewati oleh gerhana.
Antara lain kami.
Padang dan lain-lain.
Juga sempat mengirim ke.
Ya, ternyata penilaian Pak Menteri Pariwisata.
Kamilah yang terbaik.
Baik terhadap bergerhana itu.
Maupun terhadap kehadiran para turis.
Dan disita ukuran.
Dan pada saat gerhana itu.
Turis yang datang sampai 5.000.
Untuk datang Kota Palu aja.
Belum lagi Luwuk.
Belum Poso dan sebagainya.
Total-totali kira-kira 10 ribuan.
Masuk ke Sulawesi Tengah.
Dan itu bisa ditampung dengan baik.
Dengan infrastruktur yang ada. Karena kan ini.
Bukan hotel, penginapan, Kalau hotel.
Kalau hotel nggak ada.
Pak Wapres, Presiden itu.
Wapres yang datang juga.
Nginap di rumah jabatan.
Karena hotel nggak ada satupun.
Yang bisa lagi melayani beliau.
Yang turis-turis itu.
Di daerah tuh, di daerah tempat.
Tinggal sama penduduk. No, no, no.
Kayak model kemah.
Oh, mereka sendiri.
Bikin perkampungan turis.
Dan mereka bikin adat istiadat turis.
Itu yang makin diprotes oleh masyarakat lokal.
Karena ya mereka betul-betul udah.
Pindahin budayanya di situ.
Tapi kalau tidak ada hotel untuk menampung mereka.
Sudah itu makanya.
Kita tidak bisa salahkan.
Tapi alhamdulillah kita proteksi.
Ya karena mereka bikin anu itu, kemah itu.
Di punggung bukit.
Jadi satu gunung itu mereka semua, Mbak.
Ribuan mereka di situ.
Karena di situ paling bagus.
Jadi ya itu gerhana matahari totalnya.
Di sini tidak ada awan.
Surfing malam-malam ya dia karena kebiasaan.
Minum dan sebagainya.
Tapi Pak Longki, pariwisata ini kan sangat sangat potensial.
Dan apalagi kalau kita tidak bisa mengandalkan komoditas.
Karena ini kan berkaitan dengan jasa.
Dan semua orang juga bisa dilibatkan untuk masuk ke dalam industri ini.
Nah, saya lihat kan ada.
Paling tidak ini nih.
Nah, ini ke depannya.
Ada blueprintnya untuk membuat kawasan ini menarik bagi.
Jadi ini salah satu cara.
Bagaimana kami ingin mempromosikan.
Memperkenalkan destinasi-destinasi wisata yang ada pada kami.
Ya kita tahu destinasi wisata itu bisa dari bahari, laut.
Bisa dari lain-lain.
Air panas dan sebagainya.
Banyak sekali di sini.
Ini alamnya luar biasa ini.
Untuk Tour de Central Celebes ini kita mulai dari mana ini?
Tojo Una-Una itu ada di sana yang dikenal di Togian Island.
Kalau Mbak Desi buka.
Itu wah, Untuk diving, Lah, itu. Ya.
Mbak Desi udah tahu kan.
Nah, itulah.
Buka Google Togian Island.
Cuman ke sananya repot.
Tapi sekarang udah enggak, Mbak.
Sudah tidak repot.
Sekarang semua sudah ada kemudahan.
Dari Palu ke sana hari-hari sekarang pesawat.
Kalau dulu kan nggak ada. Iya.
Kalau dulu Mbak Desi mungkin masuk dari Gorontalo. Iya.
Sekarang udah dari Palu.
Palu ke Ampana.
Ampana sudah siap motor speed.
Bawa Mbak Desi ke
Mau tidak mau kan harus ada tempat penginapan.
Oh, itu sudah, Mbak.
Artinya memang untuk memenuhi standar infrastruktur kayak penginapan dan sebagainya.
Cuman kita sudah memulai.
Ada target jumlah wisatawan.
Pasti ada, Mbak. Ya.
Kita pasti punya target-target.
Sekian ribu lah.
Sekian ribu satu tahun. Menyaingi.
MT ya kalau bisa.
Lebih dari itu malah.
Untuk satu tahun.
Untuk satu tahun.
Kita targetin sekitar sekian puluh ribu lah ya.
Apa 50 ribu.
Berapa?
Karena ini akan sangat membantu.
Menyerap ya tenaga kerja di.
Sini. Ini kan ada ini.
Nasional Lore Lindu.
Jadi ini, Mbak.
Kurang ini loh.
Nah, ini kan.
Akan lewat itu semua, Mbak. Di sini.
Itu saya objek itu.
Tojo Una-Una startnya.
Mampir di Poso ke Tentena, Tentena akan ke megalitik itu, lihat megalitik.
Jadi pembalap-pembalap sepeda ini kita perkenalkan dari samping untuk destinasi wisata, budaya, juga apa yang ada.
Seperti Taman Nasional Lore Lindu. Di sana ini simbol. Ini simbol megalitik. Iya, itu.
Luar biasa ini menjadi ikon kami sekarang, daerah.
Semua pejabat kami menggunakan ini. Jadi ini kami sudah tetapkan dengan peraturan gubernur menjadi ikon. Ini
Biasanya tuh orang khususnya wisatawan dari luar negeri itu pasti.
Pin, ini kan pin-pin ini kan pasti apa kenang-kenangan apa ya bisa dia jadi tanda dia sudah dari sini.
Nah, ini kan megalitik. Ini kan ada industri kreatifnya.
Itu Pak Longki, bupati-bupati itu mereka paham dan semangat untuk membangun.
Kita juga ketahui kan di sini kan banyak suku-sukunya.
Mungkin ada resistensi tersendiri.
Itu bagaimana supaya Alhamdulillah.
Budayanya juga menerima Memang itu memang jadi tantangan.
Tapi alhamdulillah untuk Mbak ketahui, untuk Tour de Central Celebes ini, saya terima kasih kepada para bupati.
Semua di daerah tujuan, semua di wilayah mulai start dan menginap para pembalap ini, para bupati sudah berikrar dan bertekad.
Kami yang membiayai.
Mereka sudah terlibat langsung berperan, berkontribusi terhadap kegiatan itu.
Mereka tahu kok, mereka sadar bahwa apa yang kami lakukan ini untuk kepentingan dia juga ke depan.
Untuk mendatangkan turis di daerah dia ke depan.
Ya, begitu juga untuk yang lain yang paling pasti dengan kegiatan Tour de Central Celebes ini.
Pasti kami, pemerintah provinsi, pemerintah nasional, dan pemerintah kabupaten akan menjaga infrastruktur jalan.
Karena itu yang menjadi.
Dan harus banyak ininya.
Banyak. Ini kan pasti banyak orang yang menonton.
Harus ada kegiatan ekonominya juga.
Tahun ini kami lewati 5 kabupaten, 4 kabupaten 1 kota.
Mungkin tahun depan saya ikutin model Flores misalnya, sampai ke 8 kabupaten, 9 kabupaten, di jarak sampai 1000 kilo, bisa, why not, kenapa tidak?
Ini jadi kegiatan rutin ya?
Ya, kita mau rutinkan.
Ini kan baru tahap pertama, Mbak.
Ini kan menyahuti tahun kebangkitan tujuan wisata.
Dan harus karena sebenarnya kan Central Celebes ini kok tuh nama yang dikenal di mana-mana.
Di situ kan banyak sekali hal-hal yang bisa dilihat.
Dan juga kalau tidak salah kan ada yang rumput laut.
Ini bagaimana supaya.
karena ini unik ya untuk daerah ini
Ya untuk Punya produksi rumput laut yang
Yang paling tinggi ya, khususnya di Kabupaten Morowali, Kabupaten Banggai Kepulauan dan Morowali.
Dan ini memang cuma sayangnya belum sampai di ada pengelolaan akhir.
Ini yang masih.
Jadi masalah. Ya.
Biasanya para investor ini ya belum tertarik untuk mengelola rumput laut itu di lokasinya.
Jadi mereka hanya mau terima.
Mau terima.
Ya. Mentahnya saja.
Mentahnya aja.
Raw materialnya aja.
Maunya itu.
Nah, kemudian mereka olah menjadi kosmetik, menjadi obat, menjadi apa saja, makanan-makanan.
Itu di Surabaya atau di Makassar.
Ya, seperti itu. Nah,
Jadi istilah kami begini, Mbak.
Sapi punya nama, kerbau, sapi punya produk.
Sapi punya usaha, tapi yang kerbau punya nama.
Jadi produksinya kami.
Tapi yang dapat nama.
Dari daerah lain.
Tapi idealnya jadi gini, apa ya cara terbaik supaya ya ini trickle down effect-nya masyarakat.
Lokalnya, mereka merasakanlah semua potensi ini yang sebenarnya bukan potensi, sudah.
Tapi ya karena keterbatasan keterbatasan ini.
Ini cara terbaik untuk mengatasi.
Jadi paling tidak, Mbak, kita bisa ini dulu lah.
ya parish teringin sebegitu satu patologi saya tadi sekali wargo
Jadi setengah pengolahan itu jadi bahan bakunya, serbuk. Jadi.
Nah, begitu juga nanti rumput laut.
Nanti dari rumput laut itu yang sudah dikeringkan, kita robah menjadi bahan bakunya. Apakah
Itu cairan rumput laut ya, yang biasa dipakai sekarang jadi apa minuman ini, agar-agar. Koko Agar-agar.
Agar. Nah, itu kan kayak begitu itu. Sebenarnya bahan bakunya seperti itu kan, agar-agar.
Ya, kalau itu kita olah, kemudian itu sudah bisa dijadikan sirup, jadikan makanan dan sebagainya.
Oleh masyarakat lokal. Itu sementara seperti itu. Di samping itu tentu ya kita cobalah ya mengundang.
Para investor. Ya kalau tidak ya membangunlah usahanya, pabriknya atau industrinya di lokasi.
Di mana rumput laut itu berada. Dan kek ini kan juga termasuk Termasuk salah satu nanti akan.
Bangun industri rumput laut. Jadi kalau memang KEK ini sudah berjalan dengan baik, seharusnya semua ini.
Sudah bisa diolah dengan ada nilai tambahnya sehingga ya di keknya itu sendiri. Ya, di Jadi penting sekali. Nah, ini. Tapi bagaimana
Bagaimana nanti supaya masuk ke masyarakat? Nah, ini masih ini kan masih banyak yang terpencil, sulit diakses dan lain sebagainya.
Ya, tapi sebenarnya masyarakat sekarang, Mbak, ya alhamdulillah pemerintah daerah kabupaten juga.
Sangat komit ya membuka akses-akses transportasi.
Komunikasi dengan masyarakat-masyarakat terpencil itu. Kami dari provinsi maupun nasional tinggal.
Membantu, mendorong apa yang bisa kami bantu melalui dana-dana DAK dan sebagainya, ya itu untuk.
Membantu daerah-daerah terpencil tadi. Itu dari sisi infrastruktur. Dari sisi lain-lain penggunaan.
Pendidikan. Nah, pendidikan juga kan sudah terbagi sekarang, Pak. Untuk tingkat SMA kami provinsi.
Tingkat SD, SMP di tingkat kabupaten. Ya, tinggal sekarang sudah lebih bagus lagi lah. Artinya lebih gampang, lebih.
Mudah-mudahan lebih fokus dalam memperbaiki mutu pendidikan, derajat kesehatan. Sebenarnya sudah.
Semakin tinggal istilahnya sekarang lagi mau on the track ini, mau lagi mau jalan aja lah. Pembangunan.
Manusianya ini penting ya, ini harus ditingkatkan dan juga ini lapangan kerja khususnya bagi anak-anak muda ini.
Makanya pariwisata dan juga industri ini penting ya untuk saya, Mbak, angka pengangguran itu alhamdulillah.
Rendah dibanding nasional. Hanya tiga. Ya karena
Mereka perginya ke Jawa untuk cari. 3 sampai 4%. Iya, mereka bukan stay dan membangun negeri.
Tapi sekarang malah Dengan adanya kawasan kek. kurang kesempatan.
Maka terbukakan lapangan pekerjaan.
Dan kami mewajibkan para investor itu membuat kebijakan khusus.
Buat masyarakat lokal, angkatan kerja lokal.

Nah, mereka juga sudah berjanji apabila ada formasi itu yang tidak ada.
Spesifikasi-spesifikasinya di daerah kami.
Mereka yang melakukan pelatihan.
Nah, jadi itu artinya pengusaha itu menyiapkan tenaga kerja khusus dari masyarakat lokal.
Ini penting karena kalau tidak mereka nanti demo.
Iya, dan juga mengimpor dari luar, mungkin dari Jawa karena dianggap jauh lebih.
Bukan cuma dari Jawa, yang Ya, dari China.
Mbak Desi yang bilang, bukan saya.
Enggak, karena memang ini.
Bagi investor yang penting dikerjakan dengan cepat dan efisien.
Dan tidak harus melakukan transfer of technology atau melakukan training dan lain sebagainya.
Masyarakat sudah tidak mau lagi.
Sudah tidak mau diprovokasi-provokasi itu nggak mau lagi.
Jadi yang mereka inginkan sekarang masyarakat apa?
Oh, mereka sekarang mau.
Aspirasi kalau.
Mereka mau itu apa?
Sulawesi Tengah itu damai.
Sulawesi Tengah itu enak untuk berusaha.
Sehingga mereka juga mendapatkan nilai yang lebih.
Karena kan sekarang ini semua bisa dilakukan lewat internet ya biasanya.
Apalagi dengan ISIS.
Dan ini sudah semakin mendekati lah wilayah ini.
Memang ini telekomunikasi, jaringan ini kadang-kadang banyak positifnya.
Tapi banyak juga negatifnya, Mbak.
Kadang-kadang juga sebagai sumber provokator.
Cuman ya kita melawannya ya seperti apa yang saya sampaikan tadi.
Ya, bagaimana kita mengajak masyarakat-masyarakat yang ada di wilayah itu.
Ya, memfungsikan mereka untuk berperan.
Seperti tadi tokoh-tokoh agama, lembaga-lembaga adat.
Kita ajak mereka untuk kita sama-sama.
Dan buktinya sekarang seperti di Poso itu.
Mereka di sana mau ajak berkelahi udah nggak mau.
Dia sudah merasa.
Sudah ada trauma masa lalu.
Sudah trauma dan rugi.
Rugi sendiri, yang korban mereka.
Jadi sekarang seperti mereka itu mau diprovokasi.
Udah nggak mempan lagi.
Cukup, udah cukup lah pengalaman.
Nah, itu kenapa?
Peran dari tokoh-tokoh tadi.
Tokoh-tokoh masyarakat, tokoh masyarakat adat, tokoh masyarakat pemuda, wanita.
Yang kita libatkan untuk sama-sama menggalang.
Sama-sama untuk.

Ini merupakan salah satu.
Sumber kecemasan.
Pak Longki.
Atau merasa bahwa wah, sekarang daerah ini sudah cukup kuat lah, cukup resilient dan tidak terlalu rentan lagi.
Atau masih sebenarnya rentan?
Jadi potensi-potensi letupan konflik terorisme ini masih besar.
Sudah, kalau saya boleh mengatakan, Mbak.
Sebenarnya sudah tidak rentan lagi.
Buktinya investor, para investasi masuk ke daerah Nah, ini dia penting ya.
nah ini dia
Daerahnya tidak stabil.
Tidak terpengaruh dengan itu.
Tidak terpengaruh dengan kasus kasus Poso atau apa-apa yang terjadinya.
Tawuran-tawuran itu ya.
Kan kami juga banyak tawuran-tawuran lalu.
Tapi buktinya mereka tidak terpengaruh, Pak.
Kami jamin kenyamanannya, keamanannya, kelancarannya.
Dan gimana lah supaya dia lebih enjoy untuk berusaha.
Nah, itu seperti itu.
Kalau memang itu kacau dan mengkhawatirkan.
Tentu mereka nggak mau masuk, Mbak.
Pasti nggak mau.
Tapi secara keseluruhan bagaimana karakter dan inilah hubungan antar misalnya antar suku, antar.
Secara keseluruhan itu bagaimana Pak Longki?
Kalau di kami sebenarnya hubungan antar suku, antar agama malah di Sulawesi Tengah ini.
Itu sungguh-sungguh sangat harmonis, Mbak.
Sungguh sangat harmonis.
Ini terus terang aja kejadian yang lalu.
Kecuali kalau dibikin tidak harmonis.
Sehingga masyarakat ya sampai seharus jadi konflik seperti itu.
Kemudian dibawalah ke persoalan-persoalan agama.
Ya memang yang itu yang paling gampang kan, paling sensitif untuk diajak.
Misalnya saya berantem dengan Mbak Desi.
Yang berantakan persoalan pribadi saya dengan Mbak Desi.
Tapi kemudian di belakang dibilang, oh saya Kristen dan Islam yang berantem.
Ya, akhirnya yang mereka terpanggil secara emosional. Oh, saya sama-sama Islam.
Saya bela walaupun saya tahu itu salah.
Nah, inilah yang terjadi seperti itu.
Nah, mudah-mudahan ke depan sudah tidak lagi seperti itu.
Tapi ke depan bagaimana ini?
Kan kita akan masuk tahun pilkada.
Nah, biasanya ya hal-hal seperti ini khususnya menyangkut SARA itu sering sekali digunakan sebagai alat politik.
Nah, ini sejauh mana daerah ini rentan?
Mudah-mudahan sekarang, Mbak, saya.
Ya, kadang-kadang itu yang berbuntut dengan isu SARA.
Itu bagus buat kami.
Jadi ini pelajaran yang luar biasa untuk kami di Sulawesi Tengah.
Itu semua bercermin ke sana.
Jadi sekarang kalau orang mau diperalat dengan agama,
Mau diperalat dengan segala macam model fanatisme dan sebagainya.
Udah tidak mempan.
Nah, kami malah sekarang ini seperti pemerintah.
Misalnya contoh yang daerah konflik.
Bagaimana biar mengatakan kepada masyarakat, daerahmu itu sudah tidak konflik loh.
Saya berikan mereka berbagai kegiatan.
Saya berikan mereka berbagai event.
Seperti contoh ini.
Ini Tour de Central Celebes ini bagian daripada.
Mau meredam. Iya, mana mau akan melakukan tour Central Celebes ini kalau kacau.
Ya, itu salah satu seperti itu.
Bagaimana kita membuat suatu event atau kegiatan yang masyarakat tidak terpengaruh lagi.
Tapi ini kan juga harus ditularkan kepada calon-calon politikus ini.
Yang biasanya kan mereka menggunakan apa pun.
Menghalalkan segala cara.
Nah, ini harus mau tidak mau ada.
Mudah-mudahan lah, Pak.
Saya memberikan contoh.
Sebagai orang yang dari.
Saya kebetulan orang politik.
Saya memberikan contoh lah yang baik kepada mereka.
Supaya mudah-mudahan teman-teman politikus juga ini bisa melihat.
Ah, seniornya ya saya walaupun dari partai lain misalnya tidak melakukan itu.
Samping saya memberikan ya pencerahan-pencerahan.
Bahwa kita sangat mengutamakan kebersamaan.
Persatuan dan persaudaraan.
Banyak sejarah kelam.
Banyak peristiwa yang lalu-lalu yang buat kita istilahnya justru menghambat pembangunan.
Justru menghancurkan persatuan.
Kan itu merembes ke mana-mana, Mbak.
Bukan hanya di Poso kejadiannya.
Sampai ya untungnya masyarakat di Parigi Moutong contoh yang terakhir-akhir ini didapat itu.
Itu tidak terpengaruh dengan ya mereka anggap itu sudah ya udahlah.
Sudah masa lalu.
Dan akhirnya rugi sendiri.
Jadi seperti itulah mereka pikir.
Ya, di Jakarta juga ada kok pembunuhan-pembunuhan.
Ya kayak dianggap sudah anggap biasa aja.
Seperti kejadian yang nggak luar biasa.
Iya, ngomong-ngomong ini kan sekarang pemerintah punya istilahnya inginlah memperkuat yang namanya Pancasila.
Ini sudah merupakan bagian dari visi misi pemerintah.
Bagaimana untuk menyebarkan semangat.
Cinta tanah air.
Saya kira sebagaimana kayak semboyannya Pak Jokowi kan.
Ya, seperti itulah yang kita sosialisasi lah.
Dan kalau kita menghayati itu, karena memang kita paling gampang untuk dipengaruhi.
Karena tadi Mbak, ada perbedaan suku, etnis, bahasa, agama.
Dan ini kan paling mudah sekali untuk diracuni. Ya,
Belum lagi pendatang.
Rata-rata yang begitu, Mbak.
Maaf kalau boleh saya katakan.
Tapi sekarang sudah tidak ada lagi.
Potensi sumber-sumber itu semua dari pendatang.
Tapi sekarang sudah diredam?
Alhamdulillah ya sudah terendam.
Sudah teredam dengan sendirinya karena kami coba memberikan satu penghargaan, pelajaran-pelajaran yang berharga buat masyarakat.
Masyarakat sudah tidak mau lagi.
Sudah tidak mau diprovokasi-provokasi itu.
Nggak mau lagi. Jadi.
Yang mereka inginkan sekarang masyarakat apa?
Oh, mereka sekarang mau.
Aspirasi kalau misalnya.
Mau itu apa?
Sulawesi Tengah itu damai.
Sulawesi Tengah itu enak untuk berusaha.
Sehingga mereka juga mendapatkan nilai yang lebih.
Mereka bisa sejahtera.
Itu yang tujuan mereka.
Ya, harus ada juga pemerataan.
Ini PR ya.
Kalau pemerataan, Mbak.
Gini rasio kami bagus loh.
0,3. Ya, Hanya tapi masih.
Ya, itu karena tadi.
Daerah-daerah yang terpencil, komunitas terpencil.
Masyarakat terasing itu.
Itu memang yang masih betul-betul masih miskin.
Tapi Pak Longki terus terang selama ini.
Ini kan pengalaman ya.
Ini gaya kepemimpinan seperti apa yang selama ini diterapkan?
Yang dianggap paling efektif lah untuk membuat semua orang itu berbarengan lah.
Satu visi dengan Pak Longki.
Ya, pemimpin di mana-mana teorinya sama, Mbak. Ya.
Ya kalau mau.
Apa kan ada yang beda kan?
Iya, itu kan kepribadian yang berbeda, Mbak. Ya kan?
Tapi kalau teori itu kan sama.
Jadilah pemimpin yang baik.
Jadilah pemimpin yang bisa mengakomodir aspirasi.
Jadilah pemimpin yang bisa mengayomi bawahan.
Jadilah pemimpin yang menjadi panutan.
Ya kayak begitu kan ya semuanya.
Cuman memang terus terang ya paling tidak pengalaman saya selama ini.
Ya, bagaimana saya betul-betul memberikan waktu kepada masyarakat.
Jadi pintu masyarakat untuk berkeluh itu selalu terbuka.
Terbuka. Saya.
Artinya saya praktekkan di kehidupan saya sehari-hari.
Saya contoh sederhana.
Bulan puasa saya tarwihnya itu ke masjid-masjid, semua masjid saya datangi.
Ya maksudnya apa?
Buat saya biar berkomunikasi dengan mereka.
Kalau mereka ada perlu ya silakan sampaikan aja sama saya di masjid.
Tidak perlu harus datang ke sini.
Ya kalau datang ke sini malah protokolnya terlalu banyak. Ya.
Tapi saya mendatangi mereka.
Seperti itu.
Jadi kesimpulannya dekatlah dengan rakyatmu.
Dengarlah apa yang mereka inginkan.
Ya, seperti itu.
Ya paling tidak kau menjadi pemimpin yang amanah.
Dan biasanya kalau ada janji ya ditepati.
Itu merasa dilakukan, Pak?
Oh ya, itu pasti.
Jadi kalau selesai menjabat merasa bahwa saya.
Tidak, kita dikejar-kejar.
Sekarang masyarakatnya pinter, Mbak.
Tau-taunya hanya mendapat setinggi rumput.
Sekarang memang harus kerja, kerja, kerja.
Longki, sekali lagi terima kasih banyak.
Semoga target ini semua dicapai.
Dan masyarakat Sulawesi Tengah juga semakin makmur, semakin sejahtera.
Dan kalaupun ada ya perekonomiannya tumbuh juga ini dengan merata.
Karena sekarang itu kualitas ya dari pertumbuhan ekonomi.
bukan hanya angka
Dan pemerataan.
Baik, sekali lagi terima kasih.
Makasih, Pak Desi. Ya.
Iya, demikian insight kali ini.
Bincang-bincang bersama Gubernur Sulawesi Tengah Longki Djanggola.
Khusus di depan kediaman jabatannya di Palu.
Saya Desi Anwar.
Terima kasih telah menyaksikan Insight Unlocked.
Dan jangan lupa saksikan Insight besok bersama saya Desi Anwar.